Kedutaan Besar Republik Indonesia Ankara mencatat 500 warga negara Indonesia berada di lokasi gempa Turkiye.
Hingga Senin kemarin, KBRI Ankara melaporkan ada 3 WNI yang terluka dan ketiganya sudah mendapatkan perawatan medis di rumah sakit setempat.
Saat ini KBRI tengah mengupayakan rumah penampungan sementara sembari menanti penanganan dari pihak berwenang.
Dalam memastikan ratusan WNI di Turki dalam kondisi yang baik.
Sejauh ini belum terdapat informasi adanya WNI yang menjadi korban jiwa akibat gempa.
Guna mencegah kemungkinan terburuk, dalam akun Twitter resminya, KBRI mengimbau kepada warga negara Indonesia.
Yang berada di wilayah gempa, yakni Gaziantep, Diyarbakir hingga Adana.
Untuk mematuhi.
Imbauan otoritas Turki agar tidak memasuki bangunan yang retak atau rusak parah.
Adapun WNI yang memerlukan bantuan darurat diminta untuk segera menghubungi hotline KBRI Ankara di nomor